Tim Kampanye Nasional Jokowi Maruf Amin menuduh adanya kepanikan kekalahan kubu lawan dengan melemparkan berita bohong terkait surat suara yang sudah tercoblos di Pelabuhan Tanjung Priok.
Selain itu, beredarnya berita ini merupakan upaya mendelegitimasi peran Komisi Pemilihan Umum dengan tujuan tidak mempercayai proses dan hasil pemilu 2019.
Arya Sinulingga, juru bicara tim kampanye nasional Jokowi Maruf Amin mengatakan berbagai berita bohong atau hoax yang dilancarkan koalisi kubu pesaingnya mengindikasi kekalahan.
Setelah mengeluarkan hoax terkait selang cuci darah yang sudah dibantah pihak RSCM dan pembangunan tol dari kocek pribadi Sandiaga Uno, kini muncul hoax adanya jutaan surat suara yang sudah tercoblos pasangan nomor urut 1.
Padahal menurut Arya, pihak KPU belum melakukan pencetakan surat suara.
Dan tim kampanye nasional Jokowi Maruf juga baru menentukan spesimen foto pasangan nomor urut 1.
Ada usaha sistematis untuk mendiskreditkan penyelenggara pemilu. Ini berbahaya betul. Apakah ini tanda-tanda kekalahan sehingga membuat
Semuanya makin kabur gitu, supaya rakyat tidak percaya pada legitimasi penyelenggara.
Pemilu. Kita harapkan tidak seperti itu pemilu kita. Sejak awal Pak Jokowi sudah mengatakan.
Pemilu kita adalah pemilu yang ini adalah pesta rakyat, mari kita bergembira, mari kita.
Happy dengan ini, bukan membawa ketakutan, bukan membuat.
Di suatu negara ini kita jadi seakan-akan mau chaos saja.
Tapi marilah kita buat pemilu ini semakin baik. Kami berharap.
Inilah hoax terakhir. Kami berharap inilah hoax terakhir yang disampaikan. Gitu.